Setelah menunggu 1 tahun 8 bulan, Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi akhirnya mengabulkan sebagian uji materi Undang-Undang Perkawinan.
Yang diajukan pemohon pada Kamis pagi.
Anwar Usman, Ketua Hakim Konstitusi menyatakan memberikan waktu 3 tahun kepada parlemen.
Sejak amar putusan dibacakan untuk mengubah poin batas usia menikah dalam UU Perkawinan Nomor 1 Tahun 19.
Amar putusan Hakim Konstitusi terkait uji materi batas usia menikah dalam Undang-Undang Perkawinan Nomor 1 Tahun 1974 telah dibacakan pada Kamis pagi.
Dalam putusannya, kedelapan hakim konstitusi sepakat mengabulkan sebagian permohonan pemohon.
Terkait batas usia menikah antara perempuan dan laki-laki yang dianggap diskriminatif.
Karena dalam Undang-Undang Perkawinan Nomor 1 Tahun 1974 disebutkan bahwa laki-laki dapat menikah pada usia 19 tahun.
Sedangkan perempuan pada usia 16 tahun.
Batas usia menikah dalam Undang-Undang Perkawinan ini dinilai tidak sinkron dengan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Yang menegaskan bahwa anak adalah siapa pun yang belum berumur 18 tahun.
Meski begitu, Hakim Konstitusi mengembalikan tanggung jawab penentuan batas usia minimal menikah kepada legislator.
Amar putusan mengadili: 1. Mengabulkan permohonan para pemohon untuk sebagian. 2. Menyatakan pasal 7 ayat 1 sepanjang frasa usia 16 tahun Undang-Undang Nomor 1 Tahun.
undang undang no satu tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh empat tentang perkahwinan
Lembaran Negara Nomor 1.
Tambahan Lembaran Negara Republik Indonesia nomor 3019.
Bertentangan dengan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Dan tidak mempunyai kekuatan hukum mengikat. Tiga.
Menyatakan ketentuan pasal 7 ayat 1 Undang-Undang Nomor 1 Tahun.

1974 Nomor 1 Tambahan Lembaran Negara Republik Indonesia Nomor 3019.
Masih tetap berlaku.
Sampai dengan dilakukan perubahan waktu.
Sebagaimana yang telah ditentukan dalam putusan ini. 4.
Memerintahkan kepada pembentuk undang-undang.
Untuk dalam jangka waktu paling lama 3 tahun.
melakukan perubahan terhadap undang undang no satu tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh empat

nomor satu tambahan lembaga negara republik indonesia no tiga no sembilan
Tahun 1974 nomor 1 tambahan lembaran.
lima menyatakan perbuatan kutusan untuk selain dan selainnya
Ya, batas usia perkawinan di Indonesia memang telah lama menjadi polemik.
Dan dianggap menjadi biang keladi tingginya perkawinan anak.
Sejumlah kasus perkawinan anak di Indonesia menjadi momok.
Dan berujung dengan kasus kekerasan terhadap perempuan.
Perkawinan di Indonesia pun terus diupayakan sejumlah kalangan.
Pernikahan sepasang anak SMP di Bantaeng, Sulawesi Selatan pada April 2018.
Menggemparkan publik hingga viral di media sosial.
Usia anak laki-laki ini masih 15 tahun.
Sementara si perempuan berusia 14 tahun.
Meski sempat ditolak penghulu,
Akhirnya sejoli ini resmi menikah.
Setelah mengantongi putusan dispensasi dari pengadilan agama.
Kasus ini pun menambah deretan kasus pernikahan anak.
Perkawinan anak di Indonesia menduduki peringkat ke-7 di dunia. Sementara
Tahun untuk perempuan.
Pasal inilah yang disebut-sebut menjadi biang keladi tingginya angka perkawinan anak.
Pada 2014, permohonan uji materi meminta Mahkamah Konstitusi.
Menaikkan batas minimal usia perkawinan yang diajukan sejumlah lembaga perempuan.
Uji materi ini kemudian ditolak Mahkamah Konstitusi.
Melalui putusan pada 18 Juni 2020.
2 tahun berselang, pasal yang sama dalam Undang-Undang Perkawinan.
Kembali digugat di Mahkamah Konstitusi.
Sidang perdana uji materi yang diajukan tiga perempuan korban perkawinan anak.
Digelar pada 24 Mei 2017.
Penggugat mengajukan permohonan menyamakan usia perkawinan.
Antara laki-laki dan perempuan.
Setelah bergulir selama lebih dari 1,5 tahun.
Akhirnya Mahkamah Konstitusi mengabulkan gugatan pemohon.
Untuk merevisi undang-undang perkawinan.
Dengan alasan diskriminatif dan bertentangan dengan Undang-Undang Dasar 1945.
Selanjutnya, Mahkamah Konstitusi menyerahkan pada DPR.
Untuk mengubah ketentuan batas usia dalam Undang-Undang Perkawinan.
Dan kini tersambung melalui telepon dengan Diah Pitaloka.
Anggota Komisi 8 DPR RI.
Selamat malam Ibu Diah.
Tanggapan Anda tentang putusan MK hari ini.
Yang mengabulkan gugatan batas nikah di Indonesia.
Bagaimana khususnya yang perempuan ya, karena tadinya 16 tahun.
Ya, jadi kalau melihat keputusan MK.
Itu kan karena MK.
Mengacu pada batas usia anak ya.
Yang harusnya sampai 18 tahun terhitung.
Sampai 18 tahun terhitung usia anak.
Nah, saya pikir dengan adanya penyesuaian.
Atau batas usia anak ini sangat bagus.
Apabila disesuaikan dengan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Yaitu 18 tahun.
Sehingga landasan berpikir.
Landasan berpikirnya secara hukum.
Itu tidak bertentangan antara undang-undang perkawinan.
Dengan undang-undang perlindungan anak.
Yang saya tangkap itu ya.
Di keputusan MK ini.
Jadi logikanya lebih ke logika hukum gitu.
Nah, namun selanjutnya kan MK memberikan batas waktu.
Pada DPR untuk merevisi Undang-Undang Perkawinan.
Ini apakah sudah ada racikan yang
Ini karena batas usia nikah yang ideal itu sebenarnya berapa?
Dan yang akan dijadikan pasal baru dalam Undang-Undang Perkawinan.

Ya, jadi kalau ini kan bagaimana berapa usia anak.
Sebenarnya kalau batasan sampai berapa tahun kita merevisi undang-undang.
Undang-undang perkawinan.
Itu tidak bisa juga antar kelembagaan membatasi DPR.
Untuk seberapa lama DPR membahas misalnya revisi sebuah undang-undang.
Karena itu sifatnya hak kelembagaan ya.
Tapi terlepas dari itu.
Ini kan bisa dijalankan secara serius.
Artinya diteliti, dikaji secara sosiologis, secara psikologis.
Atau secara normatif kalau MK mematahkan pasal mengenai undang-undang perkawinan.
Berdasarkan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Itu tidak terlalu susah sebetulnya mengambil benang merahnya.
Misalnya kita berpikir kenapa ya udah kalau gitu berarti di atas.

Karena sudah tidak terhitung anak-anak.
Karena kita juga punya persoalan untuk melindungi tidak terjadi pernikahan siri ya.

Tapi Anda sendiri melihatnya bagaimana nih, Bu?
Tingginya angka perkawinan anak. Ini apakah benar?
Merupakan dampak dari undang-undang perkawinan selama ini.
Karena kalau kita lihat memang fenomenanya bahkan sebelum umur 16 tahun sudah banyak yang menikah begitu.
Ini potret luasnya di Indonesia ini seperti apa sebenarnya?

Jadi upaya revisi undang-undang.
Perkawinan ini adalah sebuah upaya, bukan satu-satunya upaya ya.
Dan saya yakin bukan satu-satunya.

Karena ini kan menyangkut perspektif ya kan.
Ada menyangkut perspektif sosiokultural, sosiologis ataupun budaya.
Ada juga perspektif agama yang ditafsirkan itu menikah itu adalah hak dari seseorang secara yang apabila dia.
Sudah punya landasan, baik landasan agama ataupun landasan sosiologis.
Nah, itu menjadi faktor yang sangat signifikan perannya terhadap pernikahan anak usia dini gitu.
Nah, tapi terlepas dari itu secara normatif.
MK mengacu pada sifatnya hukum yang lebih progresif karena Undang-Undang Perlindungan Anak kan ditetapkan setelahnya tahun 2002 yang direvisi tahun 2004.
Nah, mengacu pada ketetapan hukum baru, yaitu hukum Undang-Undang Perlindungan Anak dan menyesuaikan dengan hukum baru itu.
Menjadi usianya menjadi yang sekarang dilemparkan kembali ke DPR untuk bahas berapa usia anak perempuan untuk menikah.
Dan saya pikir ini narasi yang sangat bagus gitu sebagai sebuah upaya hukum untuk mengurangi pernikahan anak-anak di bawah umur.
terlepas dari secara sosial
Terlepas dari secara sosial.
Kultural itu kita punya problem yang berbeda gitu.
Tapi ini sebuah upaya hukum yang menurut saya sangat baik sekali gitu.
Iya, Ibu Dia, dari sisi hukum ini Anda tadi menyebutkan bahwa ini bukan satu-satunya upaya begitu.
Nah, terlepas dari undang-undang yang berlaku, pernikahan di usia muda masih sering terjadi di Indonesia.
PR untuk mengedukasi masyarakat terkait perkawinan dini ini gimana ke depannya?
Hukum sebetulnya bisa menjadi salah satu jalan untuk melakukan edukasi sosial.
Sosial ya, edukasi masyarakat, edukasi publik.
Tapi terlepas dari itu, ya tentunya pendidikan-pendidikan sebenarnya bukan tidak selalu melalui formal ya.
Tapi juga pemahaman.
Ibu Diah, ya sayang sekali terputus, tapi tadi kita sudah berbincang dengan Ibu Diah Pitaloka.
Anggota Komisi 8 DPR RI.
Ya, dari ramainya kontroversi usia batas nikah, berikut ramai juga yang jadi perbincangan warganet.
Kita lihat dari cuitan di akun pertama.
Dari @WomenCoalition yang mencuit hari ini MK mengabulkan sebagian dari tuntutan uji materi perubahan Undang-Undang Perkawinan.
MK menyatakan batas usia menikah sekurang-kurangnya 16 bagi wanita.
bertentangan dengan undang undang seribu sembilan ratus empat puluh
Pemohon yang merupakan korban perkawinan anak sangat senang mendengar keputusan MK.
Kita bergeser ke cuitan selanjutnya.
Dari @GitaPutriID yang mencuit Mahkamah Konstitusi kabulkan gugatan batasan usia dalam Undang-Undang Perkawinan.
Kabar baik di akhir 2018.
Selamat untuk teman-teman pegiat isu anak dan @18coalition.
Lalu ada juga @bunga_manggiasih.
Yang mencuit kabar baik hari ini memang seharusnya dewasa dulu baru nikah.
Sayang sih Mahkamah Konstitusi nggak sekalian menetapkan batas usia.
Karena sekarang bolanya ada di @dpr_ri.
Tenggatnya dalam 3 tahun undang-undang perkawinan harusnya direvisi.
Kita tunggu ya.
Dan yang terakhir, @Tasya Widodo yang mencuit, kalau buat saya batas usia nikah yang awalnya 16 tahun terus jadi ada wacana untuk naik ke 18 tahun.
Menurut saya sih masih agak gimana.
Nah gitu, dasarnya juga coming of age di Indonesia memang terlalu cepet sih, 17 sampai 18 tahun.
Karena buat saya akan lebih masuk akal kalau jadi 20 tahun.
Wah, ternyata 18 tahun itu tidak cukup ya.